Pemerintah melalui Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Muhadjir Effendy pada Jumat pekan lalu resmi melarang mudik Lebaran 2022.
Keputusan ini diambil dengan mempertimbangkan risiko penularan COVID-19.
Larangan mudik ini tidak hanya berlaku untuk ASN dan karyawan BUMN.
Namun juga karyawan swasta.
Adapun larangan mudik akan berlaku dimulai pada 6 hingga 17 Mei 2022.
Serta sebelum dan sesudah tanggal tersebut.
Masyarakat diimbau untuk tidak melakukan pergerakan atau kegiatan keluar daerah.
Kecuali dalam keadaan yang mendesak dan perlu.
Koordinator Tim Pakar Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito.
Dalam rapat koordinasi Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Menjelaskan sejumlah mekanisme.
Yang akan diberlakukan guna membatasi mobilitas masyarakat pada tanggal tersebut. Melakukan perjalanan apabila ada kebutuhan mendesak, terutama terkait dengan
Kemudian pengetatan persyaratan mobilitas masyarakat keluar kota pada masa liburan.
Ini khusus untuk pegawai ASN, TNI, Polri, BUMN, BUMD.
Ini harus mendapatkan surat perjalanan tertulis atau izin dari pejabat setingkat eselon.
Dilengkapi dengan tanda tangan basah dan nama jelas dan nomor HP.
Kemudian pegawai swasta.
Tentunya mendapatkan izin tertulis dari pimpinan atau atasannya.
Yang dilengkapi juga dengan identitas yang jelas.
Kemudian pekerja sektor informal dan pelaku perjalanan yang tidak mudik ini.
Harus izin dari kepala desa atau kelurahan.
Yang dilengkapi juga dengan identitas yang jelas.
Dalam rangka untuk bisa dicek nanti di lapangan.
Wiku Adisasmito menambahkan bahwa perjalanan antar kota dengan kendaraan motor
Hanya diperbolehkan untuk kepentingan non-mudik.
Sehingga tidak ada transportasi pengangkutan sepeda motor antar daerah.
Ataupun menggunakan sepeda motor untuk keperluan mudik.
Terkait adanya larangan mudik ini,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Kemungkinan surat izin keluar masuk atau SIKM di wilayah Jakarta.
Akan kembali berlaku pada periode larangan mudik Lebaran di bulan Mei mendatang.
Namun Anies akan mengkaji urgensi pemberlakuan SIKM.
Seperti dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 47 Tahun.
2020. Tahun ini kita lihat apakah
Kita menggunakan pergub yang sama atau nanti ada aturan baru dari pemerintah pusat.
Yang menjadi rujukan.
Tapi kami dari tahun lalu sudah ada itu.
Jadi karena itu larangan mudik ini perlu diwujudkan dalam bentuk peraturan.
Bukan hanya dalam bentuk anjuran.
Karena kalau peraturan, maka petugas di lapangan bisa bertindak.
Lebih lanjut, Anies menyatakan bahwa saat ini pihaknya masih menunggu aturan baru dari pemerintah.
Terkait larangan mudik Lebaran ini.
Menurut Anies, larangan mudik ini perlu diwujudkan dalam sebuah peraturan.
Bukan hanya berupa anjuran.
Karena dengan ada peraturan,
Maka petugas dapat melakukan penindakan sesuai dengan aturan larangan mudik yang berlaku.